Ada kabar gembira bagi Anda pengguna jasa transportasi yang berdomisili di wilayah Bekasi dan sekitarnya.
Mulai Selasa hari ini PT Railing secara resmi melakukan uji coba operasional kereta bandara dengan rute Stasiun Bekasi, Bandara Soekarno-Hatta.
Kehadiran kereta bandara diharapkan mampu mengurangi kemacetan di sejumlah ruas jalan menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Uji coba kereta bandara di Stasiun Bekasi dilakukan pada Selasa dengan jadwal keberangkatan pukul 10 lewat 5 menit.
Selama masa promosi, tiket kereta bandara dari Bekasi menuju Bandara Soekarno-Hatta dibanderol dengan harga Rp70.000.
Sementara untuk selanjutnya seharga Rp100.000.
Dalam uji coba operasional kereta bandara, PT Railing selaku operator kereta bandara baru menerapkan 4 jam jadwal keberangkatan.
Dari Stasiun Bekasi yakni pada pukul 10.05, 11 lebih 10, 13.13 menit, dan 14 lebih 11 waktu Indonesia Barat.
Waktu tempuh dari stasiun.
Stasiun Bekasi menuju Bandara Soekarno-Hatta dapat ditempuh dalam waktu 1,5 jam perjalanan.